Astuti.
Ngapain kamu duduk di situ?
Aku nungguin Mas Imron jam segini belum pulang-pulang.
Nanti apa kata tetangga, Mak?
Ada urusan apa sama tetangga?
Apalagi yang akan ngekos di kamar depan itu kan seorang janda, Mas.
Eh, kalau janda tuh emang kenapa?
Kamu iri ya sama dia?
Rima tuh memang cantik.
Kamu.
Astuti, kalau kamu tidak suka,
Kamu boleh pergi dari rumah ini.
Ajak saja anak kamu yang pemalas itu.
Siva, bangun yuk.
Udah siang nih.
Kamu kan harus sekolah, nanti telat loh.
Kamu gak usah sekolah ya.
Siva mau sekolah.
Syifa mau jadi anak pintar.
Malas. Astuti! Iya. Mas, Mas. Siva sakit, Mas. Tadi dia mimisan.

basicsnya kan tuandigin
Masalah di rumah ini.
Tadi mimisannya banyak, Mas.
Kita harus bawa dia ke dokter, Mas.
Untuk apa? Dia itu tidak sakit, hanya pemalas.
Aku sudah capek cari uang untuk sekolah kamu.
Kamu tidak mau sekolah.
Makasih, Mbak Rima.
Duh, Neng Rima, kamu tuh baik banget.
Padahal kamu cuma kos di sini.
Kasian memang Imron.
Punya istri nggak becus ngurus suami.
Nek, Tante Rima itu bukan orang baik.
Tante Rima jangan tinggal di sini.
Eh, kamu tuh gak tahu sopan santun ya.
Kamu harus hormati dia.
Tuh kamu lihat.
Ibu nggak becus ngurus anak.
Astuti, cepat bawa masuk anak kamu.
Teman-teman udah nungguin Sarah.
Kamu nak kenapa?
Hidung kamu berdarah, Nak.
Ayo kita ke klinik yuk, biar ibu hubungi ayah kamu.
Jangan, Bu, jangan, Bu.
Nanti ayah marah. Siva nggak apa-apa kok, Bu.
Ke kelas.
Nah, Mbak Rima sudah baik sekali sama saya.
Mbak sudah belanjain banyak buat saya dan emak.
Imron, ini tuh belum seberapa.

Nanti kita belanja yang lebih banyak lagi.
Abis kadang aku tuh kasihan sama kamu ya.
Kamu kerja keras jadi tukang ojek gak dapet apa-apa.
Sekarang kamu saatnya kita senang-senang sama aku.
Saya senang kok bersama Mbak.
Nanti kalau kita kemaleman.
Gimana kalau kita buka kamar aja?
Eh, Astuti.
Ngapain kamu duduk di situ?
Aku nungguin Mas Imron jam segini belum pulang-pulang.
Nanti apa kata tetangga, Mak?
Apa kata tetangga?
Ada urusan apa sama tetangga?
Emangnya tetangga yang ngasih makan kita?
Eh, asal kamu tahu aja ya.
Rima itu orangnya baik.
Duitnya tuh banyak.
Dia baik sama aku, sama Imron.
Ngurus suami aja nggak becus.
Ibu, kenapa sih nenek selalu galak sama kita?
Yang penting kita yang sabar.
Mudah-mudahan dibalik ini semua ada hikmahnya, ya.
Ibu masuk ya.
Nanti ibu sakit.
Kamu aja yang masuk duluan.
Kamu bobok duluan ya.
Kan udah tugas ibu nungguin ayah sampai pulang.
Makasih banget ya, Mbak ya.
Hari ini benar-benar aku bahagia malam ini.
Itu seger po, baru dari pasar ini tuh.
Masa kembang durian kayak gini?
Itu satu ikatnya 1.000, Pok.
Ya udah berarti 3.000.
Si Imron.
Sih?
Si Imron.
Iya. Bukannya dia udah punya bini, kok kelakuannya kayak gitu sih?
Sama perempuan lain mesra-mesraan banget.
Gak tahu diri dia mah ya ih.
Padahal kan si Irma itu.
Tinggal di rumah ibu.
Kok tinggal di
Rumahnya.
Kasian si Asih. Iya.
Pagi-pagi udah pada ngerumpi.
Ini cuman ngeliat tuh si Imran kelakuannya masa sih kayak gitu.
Gak kasihan sama bininya apa mesra-mesra sama perempuan lain.
Udah tinggal serumah lagi, Mak.
Emang kenapa kalau tinggal serumah?
Kan yang penting gak sekamar.
Lagian, tahu nggak sih Imron tuh kesian.
Punya bini nggak becus, punya anak pemalasan, penyakitan lagi.
Mak, tapi kan Astuti masih istrinya Imron.
Kok Mak nggak nasihatin sih?
Ya biar aja.
Biar Astuti itu tahu.
Biar dia juga bisa ngurus suami yang baik.
Jadi males gue belanja di sini.
Emak pasti suka.
Mbak sudah membuat saya senang dan emak.
Kamu tuh dari mana sih, Mas?
Semalaman aku nungguin kamu pulang, Mas.
Kurang kerjaan banget sih kamu.
Ngapain nungguin aku?
Aku cuma mengantar Mbak Rima.
Kamu ngantar ke mana sih, Mas?
Ngapain kamu banyak tanya?
Itu bukan urusan kamu.
Kenapa kamu tega sekali membawa Mas Imron menginap?
Biar bagaimanapun Mas Imron itu suami saya, Mbak.
Aku itu cuma bersenang-senang sama suami kamu.
Aku harus hibur suami kamu biar nggak boring.
Aduh, ada apa sih ini rame-rame?
Ini, Mak, Rima beliin baju buat emak nih.
Ini baju, ini baju, ini sepatu buat emak.
Pasti Mas suka sama coba ini.
Ya ampun, bagus amat.
Mak belum pernah punya baju sebagus ini.
Makasih ya, Neng Rima.
Andai saja kamu jadi menantu emak.
Mak pasti setuju banget.
Baju ini emak mau pakai arisan sekarang.
Pasti mak kelihatan paling cantik.